Tutup selama 10 bulan, Jembatan Surabaya di Surabaya kini kembali dibuka.
Setiap Sabtu malam, jembatan ini kembali menghadirkan air mancur yang terlihat menari dan bergoyang.
Dan lokasi ini menjadi alternatif wisata baru yang dinikmati gratis oleh warga Surabaya.
Ratusan warga Surabaya ini sudah menanti di jembatan Surabaya sejak sore.
Padahal air mancur menari baru akan dimulai di atas pukul 7 malam.
Sebenarnya jembatan Surabaya yang menghubungkan dua kecamatan sepanjang 1,5 km ini sudah dibuka sejak 2 minggu yang lalu.
Tetapi antusiasme warga tetap sama.
Bersama keluarga, mereka menanti keindahan air mancur menari.
Luar biasa. Jadi selama 10 bulan ini tampaknya ada perbaikan yang dilakukan oleh pemerintah Kota Surabaya.
Jadi 10 bulan jembatan ditutup dan air mancur menari ini tidak difungsikan.
Jadi memang terlihat perbedaannya ya.
Jika dibandingkan dengan 10 bulan yang lalu, tampaknya saat ini air mancurnya.
Jadi lebih semarak ya.
Ada penambahan lampu seperti kata Pemkot Surabaya untuk membuat air mancur ini bisa terlihat lebih hidup ya.
Seperti halnya kita melihat atau menyaksikan orang menari.
Jadi terlihat betul lekuk-lekuknya air mancur ini karena disinari oleh sorot lampu yang sangat bermacam-macam.
Dan Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini pernah mengatakan bahwa air mancur menari ini
Dia yakini adalah salah satu yang terbaik di Asia Tenggara.
Nah, betul atau tidak itu tampaknya tidak terlalu penting lagi.
Karena yang paling penting saat ini ratusan warga Surabaya mungkin saat ini sudah mendekati 1.000 ya.
Karena sudah berjubel dari titik saya berada sampai ke ujung jembatan sana.
Sudah penuh dengan masyarakat Surabaya, dewasa, anak-anak, jadi seperti liburan keluarga.
Dan tidak hanya liburan keluarga, tampaknya juga liburan bagi pasangan muda seperti di depan saya ini.
Ma, tinggal di mana?
Sudah 10 bulan ya ini ditutup.
Nah, kamu pertama kali menyaksikan setelah 10 bulan ini apa yang kamu rasakan?
Keren banget gitu loh, ternyata dari penutupan 10 bulan ini ada kemajuan dari air mancur yang sebelumnya sama yang sekarang.
Lebih berwarna lagi, lebih berliuk-liuk lagi ya menarinya, dan lebih bervariasi bentukan-bentukannya.
Ini sama siapa ini?
Teman, teman atau pacar?
Mas Alif, ini kan dibukanya saat ini Sabtu malam saja ya, malam Minggu aja.
Dulu kan hampir tiap hari dibuka.
Lebih suka yang mana? Lebih suka malam minggu aja seperti saat ini atau tiap hari?
Minggu aja, menurut saya malam minggu aja.
Kalau setiap hari mungkin nggak menarik.
Kenapa nggak menarik kalau tiap hari?
Kalau kelihatan biasa.
Aja. Jadi bosan ya kalau tiap hari?
Jadi kalau malam minggu bisa buat liburan, bisa buat ya pasangan-pasangan muda, keluarga semuanya ya.
Jembatan Surabaya dan Air Mancur Menari diresmikan tahun 2018 yang lalu.
Total pembiayaannya sebesar 200 miliar rupiah.
Setiap Sabtu malam, air mancur ini akan menari selama 1 jam diiringi dengan lagu-lagu lama. Rangga Umara.